Sepertinya sedang ada yang kamu pikirkan.
Aku mohon doa restu Biung.
Untuk menjadi muridnya Kanjeng Sunan. Biung. Ini hukuman.
Memuaskan keinginanku. Tempat apa ini, Gusti? Aku belum pernah melihat tempat seperti ini. Apa kau belum pernah dengar?
Tentang pendekar hitam yang bernama Kalawangsa.
Dia sudah mati suri sejak lama.
Tapi ilmunya bisa dibangkitkan dengan mempersembahkan tumbal.
Sudah saatnya aku membalas dendam.
Akan aku habisi semua para wali.
Sepertinya sedang ada yang kamu pikirkan.
Aku mohon doa restu Biung.
Untuk menjadi muridnya Kanjeng Sunan.
Biung mengizinkanmu, Le.
Terima kasih, Biung.
Doakan aku, Biung.
Aku ingin menjadi pendekar terhebat.
Agar aku bisa melindungi Biung dari orang-orang jahat.
Sunan Kalijaga memberiku syarat jika aku ingin menjadi muridnya.
Aku harus menemukan kitab yang bernama Kitab Al-Hikmah.
Yang usianya sudah berabad-abad.
Dan menurut Kanjeng Sunan bisa membuatku menjadi orang yang terkuat di muka bumi ini.
Hasil penyelidikan saya sementara.
Para pendekar yang datang menyerang tempo hari ke istana.
Karena adanya berita bohong.
Bahwa pusaka Nogowungu berada di istana.
Siapa orang yang menyebarkan kabar itu?
Saya belum tahu, Gusti Sultan.
Dia orang dalam di istana.
Kanjeng Sultan, menurut saya.
Keselamatan Kanjeng Sultan itu adalah hal yang utama.
Peristiwa penyerangan kemarin itu sudah membuktikan.
Tidak becusnya Sunan Kudus sebagai wali Demak.
Kabar mengenai Nogowungu dan penyerangan terhadap istana.
Membuat kita semua terkejut.
Tapi aku tidak ingin kita saling tuduh.
Sendiko Dungu Gusti Sultan.
Gembus, aku sedang bingung.
Kanjeng Sunan Kalijaga akan menerima aku sebagai muridnya.
Tapi dengan satu syarat.
Aku harus menemukan kitab yang dia minta.
Kitab apa tuh?
Lalu, apa kamu bisa mendapatkannya?
Aku akan berusaha untuk mendapatkannya.
Apa biung kamu setuju, Jaka?
Biung tahu aku ingin menjadi pendekar hebat.
Sepertinya dia sungguh-sungguh ingin menjadi muridku.
Lebih baik aku ke padepokan sekarang.
Agar ia bisa menemuiku di sana.
Saat Biung terluka.
Tidak ada yang mau menolongnya.
Para penduduk pikir aku dan Biung keluarga pengkhianat.
Aku harus bisa tunjukkan kepada para penduduk.
Bahwa aku dan Biung adalah orang baik.
Dan aku harus bisa buktikan.
Bahwa Bopo adalah bukan orang jahat.
Negro, apakah itu mata air cuci yang kita cari?
Benar, itu dia.
Kau yakin itu, bro?
Ternyata kau memang benar-benar bodoh, Jelangkung.
Buka matamu lebar.
Sendang di sudut batu itu.
Aku mendengar percikan mata air itu. Ay.
Benar sekali, Growong.
Itu mata air suci yang kita cari.
Aku belum pernah lihat.
Wayang berbentuk seperti ini.
Ini tokoh yang bernama Bagong.
Bagong ini adalah salah satu anggota dari Punakawan.
Tokoh inilah yang banyak sekali memberikan nasihat-nasihat dengan bahasa yang mudah dicerna oleh masyarakat kebanyakan.
Kenapa seperti itu, Kanjeng?
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Bicaralah dengan bahasa kaum.
Dengan aku membuat wayang ini.
Aku berharap orang-orang di sini bisa lebih mengerti dan lebih paham.
Itu juga yang dilakukan oleh para dewan wali selama ini.
Kena iwake ora butek banyu.
Menangkap ikan harus dilakukan tanpa membuat airnya menjadi keruh.
Tapi tolong beri aku petunjuk untuk menemukan kitab Al-Hikmah ini.
Aku akan memberimu satu petunjuk.
Jika dipelajari oleh seseorang.
Akan membuatnya istimewa.

tidak apa apa yusunan
aku ingin tahu
apa maksudmu sunan
aku ingin tahu
Aku
Nanti juga kamu akan mengerti.
Oh ya, Jaka.
Aku akan pergi ke perkampungan.
Kalau kamu bersedia, ikutlah denganku.
Sebelum kamu mencari kitab Al-Hikmah itu.
Akhirnya kita berhasil menemukan mata air suci ini. Ya.
Akhirnya kita berhasil menggunakan senjata ini dengan sempurna.
Sekarang kita tinggalkan tempat.
Apa yang terjadi di desa ini? Biung pernah bilang, katanya desa ini pernah dilanda paceklik.
Mata airnya kering dan akhirnya gagal panen.
Hei, awas. Kalau kalian coba-coba menghalangiku, kuhabisi kalian semua.